Lewat pertarungan ketat 3 game selama 1 jam 12 menit,
Pasangan Tontowi Ahmad Liliana Natsir lolos ke babak kedua.
Turnamen Indonesia Open Super Series Premier 2017.
Sementara harapan Indonesia lainnya.
Di luar dugaan takluk dari pasangan Denmark.
Bermain dengan dukungan penuh penonton di Plenary Hall JCC.
Pasangan Owi Butet harus bekerja ekstra keras.
Sebelum memastikan lolos ke babak kedua.
Bertemu dengan pasangan Korea Kim Duk Yong, Kim Hana.
Kejar mengejar angka terjadi di sepanjang pertandingan.
Game pertama, Owi Butet kalah 19.
Namun di game kedua, Owi Butet berbalik unggul 21.
Di game ketiga, Owi Butet sebenarnya selalu tertinggal dalam pengumpulan angka.
Namun di saat kritis,
Peraih medali emas Olimpiade Rio ini mampu tampil lebih tenang.
Hingga akhirnya menyudahi pertandingan dengan kemenangan 21-18 di game ketiga.
Dikasih menang set ketiga, kita sempat ketinggalan dari 10-15.
Tapi berkat kita fokus terus, kita pantang menyerah.
Akhirnya alhamdulillah kita bisa menang.
Mudah-mudahan dengan hari ini kita udah cukup lama nyoba lapangan.
Kita udah cukup mengerti dengan arah angin.
Di hari Kamis nanti kita udah bisa lebih tampil lebih baik lagi dari awal.
Di pertandingan sebelumnya, Prevent Debbie sebenarnya mengawali pertandingan dengan sangat baik.
dan mengambil game pertama dengan kemenangan dua puluh satu lima belas
Akan tetapi pasangan Denmark, Mathias Christensen.
Sarah Thygesen mampu memaksa terjadinya rubber game.
setelah memenangkan game kedua dua puluh satu sembilan belas
Di game penentuan, Prevent Debbie tampil anti klimaks dan kalah telak 11.
Hasil ini membuat juara All England tahun 2016 ini.
Tersingkir di turnamen Indonesia Open Super Series Premier 2017.
Dari 8 pasangan ganda campuran Indonesia yang tampil di babak utama,
Indonesia meloloskan 5 pasangan yang melaju ke babak berikutnya.
Satu pasangan lainnya, Ronald Melati Oktaviani, masih akan bertanding Selasa malam.